Ya, memang tanggal 2 Oktober kemarin memang diperingati sebagai Hari Batik ya.
Dan dalam rangka memperingati Hari Batik ini, ratusan anak-anak penyandang cerebral palsy membatik.
Dan untuk mengetahui informasinya ada produser CNN Indonesia Rangga Umara.
Yang berada di Taman Flora Kebun Bibit Bratang, Surabaya.
Rangga, sepertinya di belakang Anda sudah ramai sekali oleh para peserta.
Jam berapa ini akan dimulai dan selain membatik ada acara apa lagi?
Ya, selamat pagi Iqbal dan juga Sarah.
Ini adalah hari yang istimewa, begitu setiap tanggal 6 kemarin sebenarnya adalah hari World Palsy Day.
Hari di mana kita menunjukkan kepedulian, solidaritas, dukungan kepada para penyandang cerebral palsy.
Terutama yang ada di kota Surabaya ini.
Dan hari ini mereka, ratusan dari mereka, dari sekitar 50-an sekolah inklusi.
Berbagai lembaga.
Kebutuhan khusus ini kemudian datang di sini.
Tidak hanya para anak-anak penyandang cerebral palsy saja.
Tetapi juga anak dari anak berkebutuhan khusus lainnya.
Misalnya hiperaktif atau kemudian disleksia ataupun juga autis.
Ini turut memberikan dukungan.
Nah, poin pentingnya adalah memberikan dukungan dan juga solidaritas.
Tidak hanya terhadap pada anak-anak yang mengidap cerebral palsy itu sendiri.
Tetapi juga memberikan supporting kepada orang tuanya.
Mereka yang mendampingi anak-anak mereka.
Mungkin nanti sampai mereka besar nanti.
Ada banyak sekali kegiatan Iqbal dan Sarah yang akan dilakukan di sini.
Antara lain Anda sudah sebutkan membatik dan nanti juga ada beberapa kegiatan yang lain.
Misalnya seperti menyanyi, menari, dan berbagai kegiatan yang lain.
Tetapi untuk sedikit kita bisa menggali, sudah ada di sebelah saya ini Ibu Is Hendro.
Ibu Isindrin adalah salah satu praktisi anak berkebutuhan khusus ya.
Juga menjadi panitia dalam acara ini.
Nah, Ibu, seberapa penting kemudian ini harus dilakukan semacam ya acara semacam ini, Bu?
Ya, bagi kami semua ini adalah momen yang sangat penting.
Seperti Lebaran ya, kita setahun sekali, kemudian bermaaf-maafan.
Hari ini kita setahun sekali kita merayakannya bersama anak-anak maupun orang tua dan juga sahabat-sahabat CP.
Utamanya kita memberikan apresiasi kepada para orang tua yang sudah punya.
Kekuatan, punya semangat untuk membawa anak-anaknya keluar dari rumah.
Karena pada dasarnya anak-anak ABK itu banyak yang tertinggal.
Bahkan banyak yang terbelakang dan mereka masih juga ada beberapa yang tersembunyi.
Nah, dengan acara seperti ini harapan kami anak-anak yang tersembunyi itu bisa keluar.
Kemudian mereka bergabung bersama kami.
Ini adalah lingkungan yang sangat bagus untuk membangun anak-anak.
Karena anak-anak itu belajar dari pengalaman, mereka bisa meningkat potensinya sampai dengan level terbaik.
Dengan mengalami hal-hal semacam ini.
Kita bersama-sama, saya yakin kita bisa untuk meningkatkan kualitas anak-anak Indonesia.
Karena jumlah anak-anak ABK juga makin lama makin banyak.
Radiasi kosmis luar angkasa tidak bisa kita bendung.
Makanan kita juga mulai macam-macam.
Dan kita lebih susah untuk melakukan penanganan setelah itu kejadian.
Tapi dengan yang sudah terjadi ini.
Seyogyanya kita meminimalisasi anak-anak ini supaya ke depannya bisa menjadi lebih baik.
Singkat aja Bu, di Surabaya sendiri seberapa besar
Kemudian penyebaran anak-anak dengan cerebral palsy ini sendiri?
Cerebral palsy di bawah Yayasan Peduli Cerebral Palsy ada sekitar 300 anak CP.
Mereka dengan bermacam-macam gangguan.
Karena untuk gangguan CP sendiri kan mereka juga terganggu baik tumbuh maupun kembangnya.
Nah, yang di luar itu ada lebih banyak lagi mungkin yang belum bergabung bersama kami.
Kemudian di shelter-shelter dan juga di rumah-rumah ABK.
Kemudian di pojok disabilitas ada sekitar 500-an.
Kalau ditambah dengan
Sahabat Sipi yang selama ini kami udah kenal sekitar 2000-an.
Dan ini juga ada ini ada Ataya.
Ataya ya. Ataya berapa umurnya sekarang?
Sekarang 16 tahun. 16 tahun.
Ibu Rendi adalah ibunda dari Ataya.
Bagaimana kemudian melihat Ataya tumbuh saat ini dari kecil sampai sekarang?
Ya meskipun ada beberapa keterbatasan ya. Ya.
Mau tidak mau harus siap.
Dan tidak menyembunyikan anak ini supaya dia tahu bahwa dunia ini juga miliknya gitu.
Mereka sebenarnya sempurna, sangat-sangat berharga bagi kita.
Mengajarkan sebuah kesabaran yang luar biasa.
Mengajarkan tentang arti kehidupan yang sebenarnya.
Di sini juga ada Aulia.
Aulia adalah seorang pengidap individu autisme, autistik yang juga memberikan support kepada
Teman-teman cerebral palsy ini juga ada ibunya.
Jadi nanti mau menyanyikan lagu Bengawan Solo.
Dan juga satu lagu lagi, Aulia, lagu apa?
Ini sudah latihan terus pasti ya.
Termasuk juga Ataya.
Termasuk juga Ataya ya.
Ataya perkembangannya sangat sangat luar biasa.
Ibu ya. Kalau joget. Sudah bisa apa? Wah,
Sudah bisa nunjuk, ini hal yang luar biasa sebenarnya ya.
Iqbal dan juga Sarah, ini adalah bentuk solidaritas yang kita butuhkan tentu saja untuk para anak-anak kebutuhan khusus.
Tidak hanya para anak pengidap cerebral palsy, tapi juga anak berkebutuhan khusus lainnya.
Agar mereka bisa diterima, bisa merasa diterima, dan bisa bertumbuh kembang dengan baik, berkreativitas, dan bisa memiliki karya.
Begitu sampai mereka besar nanti.
Kembali ke Anda kawan-kawan.
Ya, terima kasih Rangga Umara yang melaporkan langsung dari acara membatik dengan para pengidap. CP.
Yang ada di Surabaya, Jawa Timur.